Raden Walang Sungsang.
Itu siluman ular.
Ada apa dengan ayahanda?
Tidak biasanya ayahanda menyerangku seperti ini.
Sepertinya ayahanda terpengaruh oleh ramuan Ki Ageng.
Aku harus melawan ayahanda.
Raden Walang Sungsang.
Aku membuat dendam kepadamu.
Kita sendirian di hutan.
Apakah kamu kenal dengan Raden Walang Sungsang?
Pernah bertemu dengannya.
Semua anak buahku.
Memindahkanku, Gusti.
Bertobatlah kalian semua.
Akan menerima tobat kalian.
Mohon ampun, Raden.
Kami sangat berterima kasih.
Karena Raden sudah memberi kesempatan kepada kami untuk hidup lebih lama lagi.
Kami akan sadar.
Paman sekarang aku ampuni.
Kembalikanlah harta penduduk itu pada saya.
Tolong kembalikan kepada yang punya.
Terima kasih, Raden.
Kenapa semua anak buahku?
Harta ini akan aku kembalikan kepada penduduk yang berhak.
Ini gak bisa didiamkan.
Kembalikan barang.
Itu milik aku. Aku tidak.
Paman, aku minta menyerahlah dirimu dan jangan mengulangi perbuatan seperti ini lagi, Paman.
Tunggu pembalasanku, anak Siliwangi. Nanti saatnya akan tiba.
Tenang saja, Prabu. Hamba sudah berlatih selama setahun ini.
Kenapa yakin bisa mengalahkan dia, Gusti Prabu?
Baiklah, pendekar mabuk. Akan aku pegang semua ucapan-ucapanmu.
Ayo kita hadapi dia bersama-sama.
Aku, Ayahanda.
Aku tidak akan melawanmu, Ayahanda.
Aku tidak ingin melawanmu.
aku tidak ingin melawanmu
Daripada aku harus melawan.
Aku mati di tanganmu, Ayahanda.
Apa ini? Kenapa perasaanku tak karuan? Karena menatap mata.
Tanya. Surakerta, aku ingin lihat apakah kau benar-benar tega membunuh. Perasaan apa ini? Sungguh aku
Dalam perasaan ini terlalu dalam.